CCTV merekam aksi seorang wanita yang mencuri ponsel milik pengunjung yang tertinggal di sebuah rumah makan soto di Kota Makassar, Sulawesi Selatan pada Jumat dini hari.
Dengan cepat, wanita itu mengambil ponsel yang tergeletak di meja di tengah lalu lalang pegawai rumah makan.
Setelah mengambil ponsel, ia pun berpindah ke meja lainnya dan buru-buru menghabiskan mangkuk coto yang dipesannya.
Tidak butuh waktu lama, unit Opsnal Polsek Tamalanrea berhasil menangkap tersangka berinisial SW di Kabupaten Sidrap.
Ia ditangkap saat dalam perjalanan mudik menuju Kabupaten Sulu, Sulawesi Selatan.
Pelaku sempat membawa HP tersebut menuju ke kampungnya.
Namun setelah kita lakukan penyelidikan lebih mendalam, akhirnya kita koordinasi dengan Polres daerah, yaitu Kabupaten Sidrap.
Untuk mengamankan dan akhirnya anggota berhasil mengamankan pelaku.
Seorang pemudik pingsan karena kelelahan dan takut ketinggian saat turun dari kapal Dorolonda di Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya pada Sabtu.
Korban yang datang dari Ternate ini menempuh perjalanan dengan kapal laut selama 3 hari.
Ketika sampai di Pelabuhan Tanjung Perak, para pemudik berebut untuk turun.
Petugas yang berada di lokasi langsung membawa korban ke pos kesehatan untuk mendapatkan perawatan.
Pemudik dari berbagai daerah di Indonesia Timur memilih mudik lebih awal karena ingin lebih lama di kampung halaman.
Selain itu, jadwal kapal yang terbatas juga menjadi alasan pemudik berangkat jauh-jauh hari sebelum Lebaran.
Berdasarkan data dari Pelindo, pada Sabtu terdapat 4 kapal Pelni yang merapat ke Surabaya dan membawa pemudik dari wilayah Indonesia Timur.
Tim Liputan CNN Indonesia.